Jadi ini masih dirumuskan, ada pandangan dari beberapa kalangan, baik pelaku UMKM.
Bahwa produk-produk mereka ini semakin hari semakin tertekan nilainya.
Dan Kementerian Koperasi dan UKM sudah berdialog dengan kami, dengan Kominfo juga.
Bahwa bagaimana medsos yang bisa kita gunakan sebagai sarana promosi ini.
Tidak justru membunuh UMKM-UMKM kita karena nilai dari penjualannya semakin menurun.
Persaingan dari produk impor semakin tinggi.
Tapi kita harus pastikan, tadi saya tanya, bahwa UMKM itu harus menjadi pemain, bukan penonton.
Kita harus ciptakan lapangan kerja dan kita harus kolaborasi.
Kebetulan kami sudah menandatangani kerjasama dengan TikTok.
Kita akan pastikan bahwa TikTok membantu promosinya dan juga membantu peningkatan omset.
Dari para pelaku UMKM yang menggunakan platform TikTok Shop.
Regulasinya sedang digodok, tapi tentunya berpihak kepada UMKM.
Regulasi ini harus mampu menghasilkan pemberdayaan UMKM.
Dan menciptakan peluang usaha serta lapangan kerja bagi ekonomi Indonesia.